Gudeg biasanya identik dengan Yogyakarta, tetapi saat ini gudeg bisa ditemukan di kota-kota lain.
Salah satunya di Bandung. Di sini ada gudeg legendaris yang buka sejak 1974. Mangkal di
Salah satu sudut Jalan Sudirman, Kota Bandung, gerobak gudeg ini ramai didatangi pembeli.
Sejak pukul 6 pagi. Dalam waktu sekitar 3 jam saja, 500 porsi gudeg ludes diborong mereka yang
Mencari sarapan. Seporsi gudeg berisi nasi, sayur nangka, tahu, krecek, telur atau ayam. Jika di tempat
Asalnya gudeg bercita rasa manis, rasa gudeg di sini disesuaikan dengan lidah orang Jawa Barat.
Penyesuaian dengan lidah Jawa Barat, kan dari sana manis.
Kita ada asin sedikit. Lebih gurih.
Hampir 5 tahun mah ada sih, karena dulu dekat kerja dekat sekitar sini gitu.
Seporsi gudeg di sini dibanderol mulai dari Rp20.000.
Terbang ke Jawa Tengah, ada kuliner legendaris berikutnya di Kabupaten Boyolali. Inilah warung.
Jagung dan bubur tumpang Bu Warsiti di Desa Kiringan. Meski berada di tengah perkampungan, warung
Sederhana ini selalu ramai didatangi pelanggan. Daya tarik utamanya tentu saja sego jagung atau
Nasi jagung yang disajikan dengan ikan teri asin. Kemudian ditambahkan sayuran urap rebus dan disiram.
Kuah sayur tumpang tahu yang pedas. Harganya juga terjangkau. Ini gerehnya itu lain, rasa sambal letoknya.
Juga lain. Nasinya juga agak gerual-gerual, kalau lainnya kan lembut. Bahan utama nasi jagung adalah biji.
Jagung yang sudah dihaluskan kemudian diberi air untuk diproses menjadi granula, kemudian dikukus.
Selama 3 jam. Proses ini diulang hingga 3 kali agar pulen dan matang sempurna. Satu porsi.
Sego jagung dengan isian lengkap dijual dengan harga Rp10.000. Warung ini bisa menjual
Ratusan porsi dalam sehari. Tim Liputan.